Gue nangis lagi ya. Sini nggak? Ibu, kali wanita itu, ibu. Tolong saya.
Dijahatin sama perempuan ini. Udah. Gitu dong, baik sama gue.
Bisa gak sih gak usah peluk-peluk gue? Bisa gak sih gak usah narik-narik gue? Siapa juga yang narik lo?
Orang lo sengaja kok narik gue. Tadi kan mobilnya jauh. Lebay. Jauh mana, orang udah deket banget kok. Hampir.
Lo tertabrak. Untung kan gue ikut ke sini kan. Coba kalau enggak, pasti nggak ada yang jagain.
Gak usah sok-sok jadi pahlawan deh. Gak usah ngikutin gue. Nggak akan. Oke?
Kok berhenti di sini?
Kayaknya ada trouble deh, Mel, di mobil lo. Gue cek dulu ya keluar.
Jadi pangeran lagi sama Putri.
Kenapa lo malah milih jalan sama si cewek asongan?
Lo beneran tega sama gue?
Lo gak sadar apa?
Kalau gue udah bener-bener jatuh cinta sama lo.
Gue gak mungkin kasih tahu Mel.
Kalau ada pangeran sama putri.
Gue gak mau Mel sedih.
Kok sama si cewek asongan sih?
Gue gak dianggap nih sekarang ah.
Pegang tangan gue.
Apaan sih, orang gak ada mobil?
Sih? Stop. Apa sih orang gak ada?
Sumpah, lebay banget sih lo.
Gue udah bener-bener kecewa sama lo, yo.
Gue pikir kebucinan lo itu.
Bikin lo mau ngelakuin apa aja demi gue.
Even my prince lewat di depan muka kita aja.
Sumpah gue benci banget.

Gak mau kasih tahu ke lo.
Karena gue pengen jaga perasaan lo, Mel.
Iya, Mel, ini gue.
Ternyata nggak ada apa-apa kok.
Kita jalan lagi ya.
Hati.
kita jalan lagi ya
kita jalan lagi ya
kita jalan lagi ya
Sampai.
kita jalan lagi ya
Wow.
Usus goreng, tunggu dong.
Lo tuh kenapa sih gak ngerti ya bahasa manusia?
Udah jangan ngikutin gue.
Batu banget sih jadi orang.
Ah.
Au. Ah. Au.
Sudah apalah arti hidup ini?
Hidup ini sudah tidak ada lagi artinya.
Kamu tega, usus goreng.
Kamu tega membuang aku begitu saja.
Sumpah gue gak kenal sama.
Setelah semua yang gue lakuin buat lo, usus goreng.
Pas gue kaya, lo mau deket-deket gue.
Sekarang setelah gue jatuh miskin.
Lo tinggalin gue begitu aja.
Saya udah gak mau hidup lagi, Bu.
Saya ditinggal sama kekasih saya.
Karena saya jatuh miskin.
Zaman now itu serem ya.
Banyak cewek yang suka manfaatin cowok.
Eh mbak, jangan kayak gitu dong.
Mau senengnya doang.
Giliran susahnya nggak mau.
Saya sedih banget, Bu.
Duh, Mbak, gimana?
Udah yuk, cewek kayak gini bahaya.
Aku mau pergi ya.
Maaf ya, kita mau pergi. Ya.
Tolong, Bu, mohon doanya ya, Bu.
Dia tega, Bu.
Sumpah lo aneh tau gak sih?
Gitu, tetap masih mau ninggalin gue.
Masih mau pura-pura gak kenal sama gue?
Oke, nggak apa-apa.
Orang ini jahat sama saya.
Tapi ternyata hatinya jahat.
Lo tuh apaan sih?
Gak usah teriak-teriak bisa gak sih?
Peluk gua sekarang, peluk ibu.
Ibu tolong, Bu.
Peluk gue sekarang.
Enggak. Enggak. Enggak mau, tolong.
Saya dijahatin sama perempuan ini.
Baik sama gue. Ayo. Yo, lo gak bohongin gue kan?
Lo nuduh gue seolah-olah gue bohong. Yo, gue tahu gue buta. Tapi hati gue gak buta, yo. Gue masih bisa merasakan pangeran di sekeliling gue. Lo beneran gak bohongin
Gue sama sekali gak ngeliat pangeran.
Kalau emang gue tahu keberadaan dia di mana.
Gue tuh cuma pengen lo happy.
Dan gue tahu persis yang bisa bikin lo happy.
Itu cuma pangeran.
Kalau gue tahu keberadaan pangeran di mana.
Ih, gue kesel banget hari ini.
Cewek asongan itu tetep aja bisa deketin pangeran.
Sekali lagi maafin gue ya, Mel.
Gue bohong demi ngejaga perasaan lo.
Karena gue yakin lo kecewa.
Kalau tahu pangeran lagi sama Putri.
Lo tau gak sih, usus goreng?
Ini pertama kalinya loh.
Kita gandengan setelah lo sepakat.
Kalau kita gak akan kenal lagi.
Hari ini akan gue ingat selamanya.
Kalau perlu, gue gak akan cuci tangan.
Biar bekas tangan lo masih menempel di tubuh gue.
Lo tuh bisa gak sih lo tuh serius?
Gue bingung deh sama lo.
Lo pikir drama yang lo lakuin tadi tuh lucu gitu?
Lo pikir gue buat keputusan.
Buat kita gak saling kenal lagi.
Itu semua bercandaan apa?
Lo kenapa sih usus goreng kok sensi banget?
Itu serius batu bata.
Gue serius mau move on dari situasi ini.
Ya lagian kan gue udah.
Gue tuh kayak begitu.
Bukan gue cari perhatian.
Pesan satu ya, Mas.
Semua buah harganya sama.
Seger banget kayaknya jus yang dibeli usus goreng.
Tadi gue udah beli makanan di warteg 15 ribu.
Gue harus bisa ngebiasain diri buat berhemat.
Dulu gue gampang buang-buang duit karena gue tinggal pakai credit card.
Sekarang gue harus kerja.
Jadi gue gak boleh boros.
Makasih ya.
Ya, makasih, Neng.